Kita langsung mulai Good Morning dengan serba-serbi menuju Pilpres 2019.
Pengacara kontroversial Farhat Abbas disiapkan untuk menjadi juru bicara kampanye.
Selain Farhad, partai pengusung Jokowi Maruf juga menyiapkan 100 nama lain.
Sebagai juru bicara tim pemenangan.
Pasangan Capres-Cawapres Jokowi Ma'ruf Amin menyiapkan 100 juru bicara.
untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Sosok kontroversial seperti pengacara Farhat Abbas dan Rasman Arif Nasution.
Masuk dalam nama yang dipertimbangkan oleh tim pemenangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Sekjen Partai Persatuan Pembangunan Arsul Sani menilai.
Pemilihan tokoh kontroversial sebagai metode yang bagus untuk menarik perhatian media.
Ia menyatakan sebagai juru bicara, figur-figur kontroversial diperlukan.
Untuk menjadi juru bicara yang vokal di tim pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Tim ses Jokowi JK memasang figur yang jauh dari kontroversial.
Untuk berbicara ke publik.
Yaitu Teten Masduki Andi Wijayanto.
Itu untuk menjurubicarai ya Koalisi Indonesia Hebat.
Di elemen-elemen masyarakat sipil.
Ya tentu sesuai dengan lingkungan dan profesinya masing-masing.
Tapi kan kita kan juga nggak bisa mengarahkan kepada teman-teman media.
Kalau yang dengan media mintanya keterangan si A, si B saja kan semua kan ini.
Bebas saja.
Dan media pun kan seneng yang kontroversial kontroversial kan.
Makanya ya nggak apa-apa juga lah gitu ya.
Jumlah jubir yang mencapai 100 orang ini dapat berubah sewaktu-waktu.
Partai koalisi juga tetap menyaring tokoh-tokoh yang dirasa mampu menjadi jubir tim Jokowi Ma'ruf.